Puluhan karangan bunga dukungan telah memenuhi kawasan di sekitar Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet.
Selain itu dipasang pula spanduk kosong yang bisa dituliskan dukungan dari warga yang datang.
Sebagian warga pun dengan antusias menuliskan dukungan mereka terhadap para relawan yang bertugas di Wisma Atlet.
Puncak peringatan kemudian ditandai dengan mengheningkan cipta bersama tepat pada pukul 5 sore.
Sekitar 1.500 nakes ber-APD lengkap berbaur dengan pasien memainkan angklung, menyanyikan lagu Gugur Bunga.
Hal ini dimaksudkan untuk mengenang para tenaga medis dan relawan yang gugur dalam perang melawan COVID-19.
Dan kita semua harus bisa memberikan pelayanan terbaik kepada bangsa kita.
Kita tunjukkan pengabdian kita sebagai
Warga negara yang baik.
Saat ini negara kita mengalami peperangan.
Perang melawan pandemi.
Perang melawan ancaman COVID.
Kita dituntut untuk menunjukkan kemampuan kita dalam bela negara.
Inilah wujud nyata apa yang disebut dengan program bela negara.